Delapan bangunan di kawasan Jalan Raya Soreang Ciwidey dibongkar paksa petugas Satpol PP Senin sore.
Pembongkaran ini dilakukan karena seluruh bangunan berdiri di daerah rawan longsor.
Sore, 8 unit bangunan semi permanen yang berdiri di Jalan Raya Soreang Ciwidey,
Kabupaten Bandung, Jawa Barat, ditertibkan secara paksa oleh petugas Satpol PP.
Pembongkaran sempat menemui kendala saat salah seorang pemilik bangunan.
Melawan petugas dan menolak pembongkaran tempatnya berjualan.
Namun situasi bisa diredam dan pembongkaran kembali diteruskan oleh Satpol PP.
Para pedagang kemudian menyelamatkan material bangunan yang masih bisa dipakai.
Pembongkaran dilakukan setelah sejak setahun sebelumnya.
Para pedagang diberikan surat peringatan untuk membongkar lapaknya sendiri.
Karena kawasan tersebut merupakan kawasan rawan bencana longsor.
Belakangnya dulu itu pernah ada longsor dan pada korban jiwa. Kemudian satu tahun yang lalu kita sudah peringatkan.
Mereka minta kebijakan kepada kami dan kami berikan kebijakan untuk mencari tempat yang lebih aman.
Petugas Satpol PP akan terus menertibkan bangunan liar.
Terutama di kawasan yang diprioritaskan seperti kawasan wisata.
Jalur rawan kemacetan, dan kawasan rawan bencana.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.